Dan kami baru saja menerima kabar bahwa telah terjadi ledakan di pusat perbelanjaan ITC Depok, Jawa Barat.
Dan saat ini kita terhubung via telepon dengan produser lapangan CNN Indonesia, Agung Happy di TKP.
Selamat siang Agung. Agung, ini sebenarnya seperti apa kronologinya dan bagaimana suasana yang terjadi di sana saat ini?
Oke, saat ini persis saya di depan ITC Carrefour Depok di Jalan Margonda.
Saat ini saya koreksi sedikit Iqbal, belum ada ledakan ya.
Belum ada ledakan. Ini diduga tas berisi bom.
Saya konfirmasi sekali lagi, belum ada ledakan.
Tapi ditemukan sebuah tas berwarna hitam di pojokan sekitar terminal dan ITC Carrefour.
Itu posisinya persis di Jalan Margonda, memang tempat yang sangat ramai di sini.
Itu sekitar pukul 10.15, tadi ada beberapa penumpang yang turun dari bus.
Itu mengaku melihat ada tas mencurigakan.
Kemudian dilaporkan ke petugas keamanan di sekitarnya dan langsung dilaporkan ke Polres.
Yang kebetulan jaraknya dari Polres Depok hanya sekitar 400-500 meter ini lokasi TKP. Begitu, Iqbal.
Lalu seperti apa pengamanan lokasi untuk saat ini?
Apakah masih cukup diperketat dan juga ada garis polisi atau justru sudah dibiarkan begitu saja dan masyarakat bisa bebas untuk lalu lalang di sana?
Oke, berdasarkan pandangan mata saya saat ini saya berada sekitar 500 meter dari titik.
Tas ditemukan. 500 meter ini sekarang sudah.

Police line dibikin atau garis polisi dibuat atau dipasang 500 meter ke arah UI dari alokasi atau ke arah utara.
Kalau dari posisi tas yang ditemukan sekarang.
Terus polis lain yang kedua itu dipasang ke arah selatan atau ke arah Polres Depok atau ke arah JDC.
Itu sekitar 500 meter.
Jadi kalau kita melihat saat ini para pengunjung atau para penonton yang saat ini melihat TKP.
Ini sudah terlihat sangat teratur dan steril gitu.
Anda mengatakan tadi ada dua polis lain begitu.
Apakah memang ada dua lokasi, titik lokasi begitu?
Dan juga bagaimana pula dengan bom itu sendiri?
Apakah diduga bom begitu?
Apakah saat ini sudah diamankan oleh pihak kepolisian?
Atau justru masih berada tetap di lokasi tersebut?
Atau justru sudah mungkin diledakan oleh pihak kepolisian?
Oke, dari pukul 10.20 saya kebetulan lagi ada sedang di lokasi.
Ini saya melihat pas masih ada di posisi semula.
Belum digeser-geser oleh tim di Anda atau tim penjinak bom.
Saat ini tim penjinak bom masih memakai baju, pakaian, dan sebagainya.
Ini kemungkinan sekitar setengah jam lagi mereka melakukan seperti mengatasi atau mencoba untuk mengidentifikasi jenis atau bahan yang diduga bom di tas hitam tersebut.
Bisa Anda jelaskan sekali lagi, Agung, ini bagaimana kronologi awalnya kejadian seperti ini?
Dan bagaimana pula dengan pengamanan saat ini agar masyarakat tidak mendekat ke lokasi karena kita belum mengetahui apakah berisi bom atau justru bukan berisi bom.

Para pengunjung Mall Car Free Depok dihebohkan oleh penemuan sebuah tas berwarna hitam.
Sebuah tas berwarna hitam itu posisinya terjepit oleh kursi-kursi berwarna kuning dan biru begitu.
Posisinya tas tersebut ada.
Di perbatasan pagar di batas ITC Carrefour dengan terminal bus.
Dan saat ini kondisinya tas tersebut masih belum diotak-atik atau masih baru diobservasi oleh tim penjinak bom.
Karena memang tim penjinak bom terlihat sangat berhati-hati.
Kalau kita melihat dari sini, mereka untuk pengamanan juga di sebelah utara.
Dipasang garis polisi sejauh 500 meter.
Dan di sebelah selatan atau di arah ke arah Polres Depok itu dipasang juga garis polisi 500 meter.
Di sini yang dapat kami laporkan adalah para penjinak bom sedang memasang beberapa alat yang
Saya sampaikan memasang beberapa alat yang spesifik ya untuk melakukan penjinakan bom.
Dan ini saat ini satu jalur.
Satu jalur telah ditutup.
Satu jalur yang tepat berada di depan ITC Carrefour.
Itu satu jalur telah ditutup dari depan Polres menuju ke arah UI.
Dengan adanya penutupan TKP dan satu jalur ini diharapkan masyarakat bisa aman.
Dan kalau perlu jangan mendekat dulu ke arah ITC Carrefour Depok arah TKP ini.
Agung, lalu siapa sebenarnya ini yang menemukan pertama kali?
Ataupun melihat dan juga melaporkan kepada pihak kepolisian terkait dengan tas yang diduga bom ini?
Seperti yang informasi yang sedang kami himpun, saat ini kami tidak bisa menemukan siapa yang pertama kali menemukan.
Nah, sebentar Iqbal.
Sekarang tas saat ini sedang dilakukan penjinaan sama tim Dianda.
Ada satu orang yang pakai baju pengaman.
Sekarang sedang melakukan atau sekitar mengobservasi, berjalan mendekat dan mengotak-atik tas.
Atau memeriksa tas yang diduga bom tersebut.
Nah, untuk keterangan awal yang menemukan tas itu kami belum dapat menemukan.
Karena memang betul-betul di sini itu tempatnya sangat ramai, Iqbal.
Di saat orang pertama kali kerja hari ini biasanya di ETC Carrefour Depok yang kami pantau.
Tadi kebetulan saya juga kebetulan sedang berbelanja di ITC Carrefour.
ITC Carrefour adalah salah satu tempat favorit untuk berbelanja.
Jadi di sini memang perpaduan antara terminal dan di perbatasan antara terminal dan ITC.
Carrefour ini sangat ramai, Iqbal.
Dan saat ini kami coba mencari-cari siapa penemu tas yang pertama ini, kami belum bisa menemukan, Iqbal.
Apakah ada evakuasi terhadap pegawai yang ada di sekitar lokasi ditemukannya tas yang diduga berisi bom ini, Agung?
Tidak ada, sampai saat ini saya konfirmasi di ITC Carrefour aman.
Di ITC Carrefour aman karena pengunjung masih ada.
Masih mereka bebas untuk keluar masuk di sekitar gedung ITC Kabur.
Hanya saja jalur di depan ITC Carrefour ditutup.
Jalur yang arah dari GDC, arah GDC menuju ke UI, itu ditutup satu jalur.
Dan untuk arus yang menuju dari arah UI menuju ke Depok itu dibuang atau dialihkan ke arah kanan.
Atau kiri sebelah kanan dari arah ITC Kartini sebelah kanan.
Saat ini memang hanya satu arah saja yang ada di depan ITC Carrefour lalu lintas dibuka. Demikian, Iqbal.
Kami konfirmasi sekali lagi, Agung.
Berarti bom ataupun tas yang diduga berisi bom ini sudah di tangan oleh para jihandak sendiri ya?
Sudah, saat ini sudah ada tim dari Satu Gegana ini yang dari mobil yang kelihatan dari sini.
Ada satu Gegana, ini sudah melakukan sterilisasi.
Dan saat ini sudah dalam penanganan tim Satu Gegana. Demikian, Iqbal.
Baik, Agung Happy, terima kasih atas informasinya. Kami nanti akan mengupdate kembali informasi terbaru dari Anda.